Mungkin Lady mau nyanyi lagi ini Libur Telah.
Jangan dong, udah cukup.
Saya aja, libur telah tiba.
Libur telah tiba.
Dan pastinya tempat liburannya juga harus yang asik.
Asik dan baru.
Nah, ini wilayah Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kini memiliki lokasi wisata yang baru.
Iya, di sana juga uniknya.
Selama beberapa tahun ini.
Ternyata itu adalah tempat wisata pribadi.
Dan baru beberapa bulan terakhir.
Dibuka untuk umum.
Dan keindahan pemandangannya juga membuat kawasan ini
Namun informasi berikut ini.
Sekaligus akan menutup perjumpaan kita kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi.
Saya Lady Malino, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Selamat pagi, selamat beraktivitas.
Dan sampai jumpa.
Kawasan wisata ini disebut Pasir Krisik.
Karena berlokasi di atas bukit.
yang dikelilingi kebun teh dan pohon jati.
Terletak di daerah Guranteng, Pangeragen,
Tasikmalaya.
Pengunjung harus menyusuri perkebunan jati.
Meski jalannya masih berupa tanah merah,
Namun aman dilalui kendaraan roda 4.
Pengunjung bisa menikmati keindahan pemandangan gunung.
Serta hamparan kebun teh.
Objek wisata yang berada di ketinggian 1.200 meter.
Di atas permukaan laut ini.
Juga memiliki taman bunga yang indah.
Tak hanya itu,
Taman ini juga dihiasi pernak pernik yang unik.
Tak sedikit pengunjung menjadikannya.
Sebagai latar belakang selfie.
Tidak hanya dari wilayah Tasikmalaya.
Namun, banyak juga yang datang dari luar kota.
Mereka mengetahui lokasi ini dari media sosial.
Pertama sih penasaran ya.
Karena kan banyak orang yang datang ke sini.
Terus cari-cari tahu.
Ternyata memang bagus tempatnya, jadi ke sini deh.
Biasanya banyak yang upload foto di Instagram.
Terus ada yang di BBM juga.
Terus nanya-nanya di mana di mana mana.
Enggak, di atas dia.
Kawasan wisata Pasir Krisik yang di tengahnya.
Berdiri sebuah villa ini.
Baru satu tahun dibuka untuk umum.
Membuat pengelola berpikir untuk mengembangkan.
Sarana wisata di lokasi ini.
Oke Fatuzaman, Tasikmalaya.